Sports climbing mulai menjadi gaya hidup di Indonesia, terbukti dengan banyaknya dibuka tempat latihan panjat di Indonesia.
Jika Anda ingin tahu seperti apa olahraga sports climbing, bersama atlet nasional Syarifah Abdul Rohman, berikut Today's Practice untuk Anda.
Halo, nama saya Sarifah, saya atlet sports climbing Indonesia.
Di Today's Practice kali ini, saya akan berbagi tentang apa itu olahraga sports climbing.
Sebelum memulai latihan sports climbing, ada baiknya saya memperkenalkan peralatan yang biasa saya gunakan.
Di sini ada harness, fungsinya untuk membawa berat badan kita.
Dan juga untuk safety belt.
Ada juga tali, tali untuk melawan gravitasi karena kita manjatnya ke atas ya, pasti melawan gravitasi.
Kita juga punya sepatu khusus untuk sport climbing.
Sepatu kita ini 2 sampai 3 lebih kecil dari sepatu ukuran normal.
Jadi kenapa lebih kecil 2-3 nomor ukuran normal?
Agar pemijakannya lebih slip dan juga lebih nyaman.
Ada magnesium yang biasa kita gunakan untuk sport climbing.
Fungsi dari magnesium adalah untuk mengurangi kelembaban pada tangan agar bisa mencengkram poin lebih kesat lagi.
Sebelum pemanjatan, biasa kita melakukan 3 tahap warming up.
Yang pertama itu kardio, seperti jogging atau running ABC.
Yang kedua ada flexibility, biasa kita sebut stretching.
Itu untuk pelenturan di seluruh bagian tubuh.
Ketiga ada bouldering.
Fungsinya untuk cengkraman dan otot lengan agar menunjang pemanjatan lebih kuat.
Setelah saya selesai menggunakan seluruh peralatan, mari kita mulai pemanjatan.
Biasanya pemanjatan dimulai dengan pegangan yang besar agar kita bisa mencengkeram dengan baik dan dengan nyaman.
Jangan lupa mencari pijakan yang sangat berdekatan agar pemanjatan lebih mudah untuk dilakukan.
seperti hal yang tadi
Seperti halnya Anda menaiki tangga, pegang tangannya, jangan lupa kaki ditaikkan.
Ambil tangan, lalu kaki jangan lupa untuk dinaikkan.
Sekian Today's Practice dari saya.